Beras turun, saya itu dimarahin petani.
Tapi kalau beras naik, dimarahin ibu-ibu.
Sulitnya pemerintah di situ mencari keseimbangan itu yang sulit.
Saya pas beras naik, saya main ke sawah, wah petani senang.
Begitu saya ke pasar ketemu ibu.
Pak, gimana tidak ada beras, Pak?
Tapi kalau produksi petani dari petani banyak, ya kita tenang.
Kayak kemarin, musim keringnya panjang, ini nanti pasti nanamnya mundur.
Atau basahnya terlalu, hujannya terlalu lebat, ada yang kena banjir.
Inilah negara Indonesia yang sangat besar, sangat besar.
Kalau negara lain penduduknya 10 juta, 20 juta.
Miangas sampai Pulau. Inilah Indonesia. Saya Valentina Sitorus.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media.
Media streaming lainnya. Kompas TV.